Oh enggak, saya belum ada itu.
Tapi tadi saya katakan kita partai kebangsaan yang terbuka.
Setiap orang asal Pancasilais, asal menerima Undang-Undang 45.
Pro rakyat kita terima di Gerindra.
Tapi kalau ada yang mau pindah, kita juga tidak menahan.